Penjara. Aduh. Iya, Pak. Iya, Pak. Baik, Pak. Tolong sekali lagi.
Jangan suruh dia.
Kamu? Hah? Hah?
Ada aja. Ada.

Nggak ada orang lagi. Wah.
Buka puasa pakai kolak pisang.
Udah cukup lah segini kali ya.
Eh, maling, kasar maling lu ya. Maling, mau maling gua. Enggak, gua mau beli kok.
Gue mau beli.
Sabar, sabar bentar ya.
Ya bulan puasa jangan marah-marah dong, Pak.
Ya sabar dong, bulan puasa marah-marah.
Gini, gue sebenarnya niat pengen.
Kapan lu bayarnya?
Orang kayak lu nih nggak diterima di akhirat.
Maling!
Woi, woi, woi.
Untung malingnya ketangkap.
Mana dagangan gua buat jajan Lebaran lagi buat anak-anak gua.
Selamat ya selamat.
Aduh, Pak, please, Pak.
Lepasin aku dari sini dong, Pak, please.
Ya, aku mohon banget, Pak.
Sudah berapa lama kamu mencuri?
Oh, dan itu pun juga gara-gara bapak saya.
Untuk buka puasa nanti.
Soalnya gini.
Kita kan semua orang miskin nih.
Jadi ya di rumah nggak ada makanan buat buka puasa.
Yang ada cuma air putih.
Nggak ada makanan sedikit pun.
Jadi ya mau nggak mau terpaksa Bapak suruh saya nyolong pisang deh.
Tapi ini pertama kali.
Kasian banget sih keluarga kamu.
Karena kamu masih di bawah umur.
Kamu bebas dari tahanan kepolisian.
Tapi kami masih tetap meminta pertanggungjawaban dari orang tua kamu.
Yang telah menyuruh kamu menjadi maling.
Bawa anak Bapak yang nama Gatot ini, Pak.
Sekarang kami minta pertanggungjawaban dari Pak Tarzan.
Yang sudah menyuruh anaknya untuk mencuri.
Saya menyuruh anak saya mencuri.
Sekali lagi Bapak menyuruh dia untuk melakukan mencuri.
Bahkan Bapak sendiri akan kami jebloskan ke dalam penjara.
Tolong sekali lagi Bapak jangan suruh dia mencuri.
Siapa yang misi dulu?
Bokap.
Bokap, bokap.
bokapmu sekarang kan lagi puas
Ya, ya, ya.
Jangan marah-marah deh.
Bar, bar, bar, bar, bar.
La haula wala quwata illa billah.
Kamu.
oh ya allah
Kamu sudah bikin malu Bapak.
Rupanya kamu senang kalau bapak itu cepat mati ya.
Please lah bokap.
Kalau aku diusir.
Terus aku tinggal di mana?
Saya tidak tahu.
Kamu di bawah jembatan.
Di mana saja Bapak nggak mau tahu.
Kamu jelek-jelekin Bapak.
Pernah mati batin Bapak.
Pokoknya Bapak nggak suka kamu di sini.
Lu tenang dulu dong.
Jangan marah-marah mulu.
Bokap kan sekarang lagi puasa.
Nanti batal loh.
Maghrib telah tiba.
Sekarang Bapak sudah nggak puasa.
Saya tidak puasa.
Saya bebas marah lagi.
Kamu harus pergi dari sini.
Kamu, Don, pergi, Don.
Kamu mau matiin Bapak dong. Jangan ambil, jangan ambil, jangan ambil. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan.
Jangan pegang aku! Udah pergi. Alhamdulillah, Be. Be, besok Lucky.
Juga Lucky, syukur, syukur, syukur ya. Ya iyalah, Be. Selama bulan Ramadan tuh kita
Banyak beribadah, terus banyak beramal ya nggak, Be? Tapi
Jangan lupa support buat Bang Jajan. Oh, jangan khawatir.
Kalau soal ibadah, Babe paling royal.
Jangan khawatir pokoknya.
Ya udah, gue mau sholat maghrib dulu ya.
Lo mau ikut nggak?
Padahal ikut pesantren buat ngejar Opi.
Yang bikin gue seneng, si Gatot nggak bakalan ada untuk gangguin gue sama Opi.
Sono lo. Enggak.
gue nambah air bu